Tempur Awar-Awar Situbondo Senin pagi. Dalam seminggu ke depan mereka akan bersama-sama mengasah kemampuan teknik dan strategi tempur menggunakan beragam alat tempur. 170 pasukan Singapura Armed Force Singapura dan 290 prajurit TNI Angkatan Darat Republik Indonesia ini.
Berbaur dalam pembuka latihan bersama Indopura di pusat latihan tempur awar-awar Asem Bagus Situbondo.
Mengawali latihan tempur bersama, kedua pasukan ini saling beradu kekompakan dengan bernyanyi komando bersama.
Dan bertukar embed logo kebanggaan.
Selama sepekan ke depan, 460 prajurit TNI akan mengasah kemampuan di bidang teknik tempur senjata pistol dan senapan serbu.
Latihan kedua negara ini merupakan terbesar di wilayah Asia Tenggara.
Karena melibatkan 460 prajurit dan terjalin sejak 30 tahun silam.
Tahun ini daerah latihan tempur di wilayah Situbondo, Jawa Timur.
Karena dinilai cukup strategis dalam mengembangkan profesionalisme antar prajurit dari kedua negara.
Latihan kali ini akan lebih difokuskan pada strategi menghadapi radikalisme dan terorisme.
Ini latihan ini sudah berjalan yang ke-30, dimulai dari tahun 89.
Ini suatu latihan kerjasama yang sudah cukup lama.
Kita jalin dengan Singapura.
Tujuannya antara lain satu, tadi disampaikan juga oleh Wakil Kepala Staf Angkatan Darat Singapura adalah.
Untuk menumbuhkan, mengeratkan hubungan antara kedua negara, antara Indonesia dan Singapura lebih khusus lagi.
Latihan yang berlangsung mulai Senin 12 November hingga
November mendatang ini rencananya akan mengerahkan senjata buatan dalam negeri.
Seperti senapan serbu SS1 Pindad, Canon, hingga GLM.
Sementara kendaraan tempur juga akan menggunakan Anoa APC dan Anoa Komando.
Hingga MBT Leopard buatan Jerman yang menggendong meriam smoothbore kaliber 120 mm.
Sedangkan pihak SAF Singapura akan mengerahkan SAR 21, senjata anti-tank Matador, dan senapan mesin berbagai jenis.
Sena Ali Mustafa, Situbondo.
Dan demikian CNN Indonesia.
Update kali ini dan program CNN Indonesia Prime News akan kembali setelah jeda berikut ini.